Peristiwa perampokan dan penyanderaan terjadi di sebuah rumah di Jalan Bukit Hijau 7 Pondok Indah, Jakarta Selatan.
Setelah para pelaku dilumpuhkan, situasi di lokasi kejadian berangsur kondusif.
Polisi masih melakukan olah TKP di dalam rumah. Polisi juga sudah mengamankan alat perekam CCTV.
Sejumlah anggota Brimob bersenjata lengkap berjaga di sekitar lokasi dan memasang garis polisi.
Polisi membekuk perampok yang menyandera salah satu rumah di Pondok Indah, Jakarta Selatan.
Polisi menggiring pelaku keluar rumah setelah melakukan penyergapan Sabtu siang.
Sekitar 15 menit setelah penyergapan dan membawa pelaku keluar, polisi juga membebaskan sandera.
Selama penyergapan berlangsung, puluhan polisi bersiaga dengan senjata lengkap.
Pelaku langsung dibawa ke Polda Metro Jaya. Penyanderaan terjadi sekitar pukul 6 pagi.
Profesi dua orang ini, Pak? Ya, sementara kita sampaikan dugaannya adalah pencurian kekerasan. Nanti akan disampaikan nanti. Tapi senjata api motifnya apa, kemudian latar belakang siapa.
Pelaku ini, kemudian apa hubungannya dengan korban, tapi sampai saat ini bisa kami jelaskan bahwa mereka tidak sama mengenal sama.